Nasional Hak Asasi Manusia menggelar konferensi pers tentang hasil otopsi terduga teroris Yono di kantor Komnas HAM Senin kemarin.
Dari hasil otopsi, terkuak Siyono tidak melakukan perlawanan terhadap petugas saat ditangkap.
Hasil otopsi yang dilakukan oleh 9 dokter forensik yang disiapkan oleh Muhammadiyah menunjukkan beberapa fakta yang terjadi dalam kasus ini.
Berdasarkan fakta tersebut dapat disimpulkan tidak ada perlawanan dari Siono terhadap petugas Densus 88.
Dan kematiannya terjadi akibat hantaman benda tumpul di rongga dada.
Hasil otopsi ini menampik kabar bahwa kematian Siono disebabkan oleh pendarahan di bagian kepala dan perlawanannya terhadap petugas Densus 88.
Jadi memang ada luka di bagian kepala, tapi itu ada semacam ketokan begitu, tetapi tidak menyebabkan kematian.
Di situ tidak ada terlalu banyak perdarahan, tetapi yang menyebabkan kematian pada bagian.
Dada.
Dan dari seluruh rangkaian hasil otopsi ini tidak ditemukan atau tidak ditemukan adanya perlawanan dari luka-luka yang diteliti.
Jadi tidak ada perlawanan dari Siono.